Ya, itu tadi untuk mengantisipasi mungkin salah satu kemacetan yang ada di Jakarta.
Ini salah satunya sudah ada peresmian atau pembukaan Jalan Layang Cipinang Lontar ya.
Pengerjaan fisik flyover atau Jalan Layang Cipinang Lontar, Jakarta Timur sudah rampung dan sudah mulai dioperasikan sejak 2 hari lalu.
Betul, Senin kemarin uji coba khusus untuk kendaraan roda 2 pun seperti yang Anda katakan sudah dilakukan.
Dilansir cnnindonesia.com, Kepala Dinas Perhubungan DKI Jakarta Andriansyah memastikan.
Setelah uji coba, maka jalur pengganti menuju Jalan Raya Bekasi dari arah Jatinegara, Jakarta Timur dan sebaliknya itu aman untuk dilalui sepeda motor.
Andri menambahkan, Jalan Layang Cipinang Lontar ini resmi beroperasi pada Selasa 27 Februari hari ini begitu ya.
Setelah dilakukan rekayasa lalu lintas dan semua rambu penunjuk jalan sudah dipasang.
Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia,
Rekan kami Miladia Rahma di kawasan Jalan Layang Cipinang, Jakarta.
Mila, bagaimana kondisi lalu lintas ini pasca difungsikannya Jalan Layang Cipinang Lontar?
Dan seperti apa rekayasa lalu lintas yang diberlakukan?
Mengapa rekayasa lalu lintas harus diberlakukan di Jalan Layang Cipinang Lontar ini?
Selamat pagi Aldi dan Hanum.
Satu lagi ya, proyek infrastruktur di wilayah DKI Jakarta yang akhirnya meskipun sempat molor begitu ya.
Peresmiannya dijadwalkan tanggal 15.
Namun akhirnya hari ini tanggal 27 Februari 2018 flyover Cipinang Lontar sudah dibuka.
Tapi memang belum sekarang ya, Aldi dan juga Hanum, mengingat karena memang peresmiannya baru akan dibuka ini pada pukul 9 pagi nanti.
Tapi sebenarnya kalau kita bicara soal uji coba, ini sejak 2 hari yang lalu uji coba.
Kendaraan roda 2 dan juga roda 4 sebenarnya sudah mulai dilakukan ya di flyover Cipinang Lontar ini.
Saya gambarkan dulu.
Kalau mungkin di belakang saya ini flyover sepanjang 600 meter ini memang masih lengang karena tadi seperti saya sampaikan.
Baru kemudian dibuka untuk kendaraan ini sekitar pukul 9.
Tapi seperti kita tahu ya, kenapa mungkin menjadi alasan kenapa titik ini perlu dibangun flyover.
Karena di sebelah kanan saya mungkin kamera bisa mengarahkan ya. Ini adalah titik juga yang sangat apa ya?
Sudah, kita semua sudah awam lah ya, sudah tahu bahwa titik ini adalah titik yang memang rawan kemacetan.
Karena memang sebenarnya tidak jauh.
Dari di seberang tempat saya melaporkan, teman-teman, ini ada perlintasan kereta api.
Jadi biasanya memang sebelum flyover ini dibangun, titik ini menjadi titik yang sangat sudah biasa macet begitu.
Bahkan ketika misalnya kereta api melintas, Aldi dan juga Hanum, kemacetan ini atau kepadatan lalu lintas ini panjangnya bisa antara 200 sampai 300 meter.
Nah, kalau kita bicara rekayasa lalu lintas memang iya, karena sebenarnya Hanum dan juga Aldi, selepas kemudian nanti kendaraan turun dari flyover Cipinang Lontar ini,
Biasanya di situ akan ada putaran balik atau U-turn di depan gedung DKN.
Nah, untuk kemudian memastikan bahwa arus lalu lintas di titik ini, terutama pada saat kendaraan ini lepas turun dari flyover Cipinang Lontar ini,
Maka U-turn ini harus ditutup.
Supaya kemudian perjalanan arus lalu lintas ini tidak kemudian terhambat dan tidak menimbulkan kepadatan kendaraan di titik tersebut.
Nah, tentu saja kita akan melihat ya seperti apa efektif atau tidaknya flyover Cipinang Lontar ini.
Biasanya pengalaman saya selalu melintasi flyover Pancoran. Ini salah satu proyek juga ya kan, proyek juga infrastruktur yang kemudian sudah kita rasakan.
Memang betul pada titik flyover yang biasanya memang padat sekali, arus lalu lintasnya memang tidak terlalu padat, artinya sudah lengang gitu.
Tapi biasanya akan ada perpindahan titik kemacetan. Pada saat turun kendaraan selepas flyover ini biasanya akan lebih padat lagi.
Nah, kita juga masih akan terus pantau apakah kemudian flyover Cipinang Lontar ini cukup efektif kemudian untuk
Meminimalisir atau mengurangi kemacetan di titik ini.
Tapi teman-teman, tampaknya kita perlu juga ya melihat bagaimana kemudian indeks Jakarta atau dalam skala global ini Indonesia.
Terkait bagaimana tingkat kemacetan di dunia.
Sebuah lembaga riset tentang analisis data kemacetan di dunia, INRIX, yang berbasis di Washington DC, Amerika Serikat.
Menyatakan bahwa Indonesia masuk ke peringkat 22.
Negara paling macet di dunia.
Kemudian Jakarta secara spesifik ini memasuki peringkat ke-2.

Kota paling macet di dunia di bawah Bangkok.
Jadi kalau di kawasan Asia sendiri, Jakarta ini paling macet begitu ya setelah Bangkok.
Dan waktu yang dihabiskan oleh publik begitu ya, atau masyarakat di jalanan yang macet di Jakarta ini rata-rata sekitar 55 jam per tahun.
Jadi luar biasa. Coba Anda.
Coba kita bayangkan ya, selama 55 jam per tahun itu kita harus menghabiskan waktu di jalanan.
Dan berapa banyak uang yang kemudian kerugian yang harus menguap begitu saja.
Jadi itu yang kemudian mendorong pemerintah Provinsi DKI Jakarta kemudian membangun proyek-proyek infrastruktur untuk bisa mengurangi kemacetan.
Tapi mudah-mudahan efeknya juga bisa terasa begitu.
Meskipun di beberapa titik saya merasakan sendiri karena saya sebagai pengendara juga begitu ya.
Di flyover Pancoran misalnya, itu juga titik kemacetannya hanya berpindah.
Tapi tentu saja kalau kita bicara secara global bagaimana kemudian masalah kemacetan yang menjadi masalah klasik di ibu kota.
Tidak hanya soal pembangunan infrastruktur, tapi bagaimana kemudian mendorong masyarakat ibu kota untuk bisa menggunakan transportasi publik.
Itu yang seharusnya menjadi sebuah semangat dan sebuah solusi untuk terus mendorong masyarakat untuk bisa ikut menurunkan tingkat kemacetan.
Seperti itu teman-teman, nanti jam 9 kita akan coba pantau bagaimana kemudian efektif atau tidaknya flyover Cipinang Lontar ini.
Apakah betul seperti tadi prediksi saya, kemacetan justru akan berpindah pada titik setelah turun flyover, atau justru ini akan bisa ya meredakan pengendara yang biasa lewat sini?
Karena sudah terbiasa dengan kemacetan, kita akan lihat bersama nanti. Hanum, Aldi, kembali ke studio.
Baik, Miladia, itu peringkat 22 bukan prestasi ya, menyedihkan sekali loh sedunia 22.
Tapi Miladia, terima kasih atas informasi Anda. Selamat menunggu sampai jam 9 nanti.
Setuju dengan Mila ya, yang harus diubah adalah pola masyarakat yang mau menggunakan fasilitas atau moda transportasi publik.